Musisi Ahmad Dhani resmi menjadi politisi setelah dideklarasikan sebagai calon wakil Bupati Bekasi oleh Partai Gerindra dan Partai Keadilan Sejahtera.
Ia akan berpasangan dengan Sadudin yang menjadi Bupati Bekasi pada periode 2007 hingga 2009.
Musisi Ahmad Dhani memboyong keluarganya ke sebuah hotel di wilayah Tambun, Kabupaten Bekasi pada Minggu.
Mereka datang untuk menghadiri deklarasi resmi Ahmad Dhani sebagai calon wakil Bupati Bekasi.
Ahmad Dhani memang sudah resmi menjadi politisi.
Musisi bernama asli Dhani Ahmad Prasetyo itu dideklarasikan oleh Partai Gerindra dan Partai Keadilan Sejahtera untuk maju dalam Pilkada 15 Februari 2017 mendatang.
Ia akan menjadi calon wakil Sa'dudin, politisi PKS yang menjadi Bupati Bekasi pada 2007 hingga 2012.
ahmad dhani memulai karir musiknya sejak tahun dua ribu tujuh

Namanya muncul di dunia politik setelah menjadi pendukung Prabowo dalam pemilihan presiden.
Ia sempat menyatakan berminat maju sebagai calon gubernur Jakarta, tapi kemudian mundur.
Ahmad Dhani menyatakan ia resmi masuk politik karena dilamar Saadudin.
Partai PKS dan Gerindra gampang memutuskan pasangan Saadudin dan Ahmad Dhani karena bersekutu sebagai sesama oposisi pemerintah.
Mungkin saya nggak usah ngomong, mungkin orang sudah pada tahu.
Bahwa saya adalah simpatisan.
Juga termasuk simpatisan Partai Gerindra.
Meskipun sampai saat ini.
Saya masih belum terdaftar.
Sebagai kader dari Partai Garuda.
Ia melamar Ahmad Dhani sebagai wakilnya.
Karena dipandang memiliki kemampuan.
hal ini membuat pks tetap melamarnya
meskipun dia tidak bisa berpikir
Meski musisi ini memiliki isu miring.
Mas Dhani ini punya orientasi yang sama.
Sama-sama ingin bangun Bekasi.
Karena saya tidak ragu, sama-sama tujuan yang sama.
Kasih.
Maka saya bersama-sama melamar beliau. KPU.
Kabupaten Bekasi akan membuka pendaftaran calon bupati dan wakilnya.
Pada 21 hingga 23 September.
Sadudin Ahmad Dhani akan mendaftar pada 22 September.
Saat ini, sudah ada 5 pasangan calon Bupati Bekasi dan wakilnya.
Tiga pasang dari partai politik dan dua independen.
Eri Kustara, Bekasi.